Sebuah truk pengangkut bahan bakar minyak milik Pertamina ludes terbakar.
Ledakan juga sempat terjadi menghanguskan sebuah minibus.
Diduga pemilik minibus masih berada di dalam mobil, tidak sempat menyelamatkan diri.
Inilah suasana ketika sebuah truk pengangkut BBM milik Pertamina terbakar habis.
Sempat terjadi ledakan saat api membakar truk pengangkut solar ini.
Menurut saksi mata, peristiwa terjadi saat sebuah truk pengangkut BBM milik Pertamina.
Tiba-tiba oleng ke kiri menabrak guard rail atau pembatas jalan.
Namun saat keadaan atau kendaraan banting setir ke kiri menabrak minibus.
Kemudian terbakar setelah menabrak pemisah jalur.
Hingga saat ini petugas pemadam kebakaran Sidoarjo dan Jasa Marga masih berupaya memadamkan api.
Diduga pengendara minibus masih berada di dalam kendaraan tidak sempat menyelamatkan diri.
Sementara itu lalu lintas di jalan tol.
Itu kan truknya ini kan mungkin ngantuk ya supirnya ya. Jadi dari arah Sidoarjo.
Dari sini sudah posisi agak ngiri, tapi mungkin sempat ada pengereman, Pak. Terus nabrak guardrail ini, habis itu lompat. Truknya itu lompat, itu waktu posisi lompat, dia sudah terbakar. Nah, Avanza ini di belakangnya dikira itu mau nyalip nutut, ternyata kena juga. Dan di situ ada penumpangnya juga ya, rasanya meninggal.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Eka Rima.
Di Sidoarjo, Jawa Timur melalui sambungan telepon Rima.
Sudahkah api bisa dipadamkan saat ini?
Baik Putri, selamat siang.
Kejadian yakni terbakarnya dan juga meledaknya truk tangki milik Pertamina.
Di kilometer 32,8 pada pukul 8 pagi tadi.
Hari ini dan pada pukul 11 siang ini, api yang sempat menyambar satu minibus.
Milik salah satu pengguna jalan yang berada di tol Kecamatan Tanggulangin.
Karangtanjung Candi Kabupaten Sidoarjo sudah berhasil dipadamkan.
Serta evakuasi kendaraan atau bangkai tangki juga sudah dilakukan oleh petugas.
Serta proses pemadaman api masih terus dilakukan dan pembasahan juga dilakukan.
Untuk menghindari ada percikan api lainnya.
Yang nanti akan mengakibatkan kebakaran lainnya.
Untuk saat ini situasi yang berada di tol untuk tol menuju Malang.
Kemudian tol yang berada di wilayah Sidoarjo masih cukup macet.
Namun berdasarkan informasi terakhir yang kami dapatkan,
Untuk tol menuju Kabupaten Malang sudah kembali dibuka.
Namun masih dalam keadaan padat.
Sementara untuk kondisi lalu lintas yang berada di Bundaran Waru Sidoarjo.
Macet total sehingga akses jalan tersebut untuk saat ini.
Lebih baik dihindari oleh pengguna jalan.
Karena akses tersebut merupakan satu-satunya akses dari wilayah Waru.
Untuk masuk ke dalam tol Sidoarjo dan juga pintu keluar dari tol Sidoarjo.
Menuju ke wilayah Sidoarjo dan juga Surabaya.
Selain itu untuk tol yang menuju arah Pandaan juga masih cukup macet total.
Dan petugas masih berusaha untuk mengurai kemacetan yang berada di wilayah tersebut.
Namun dari informasi yang kami dapatkan dan juga pantauan yang berada di lapangan,
Memang minim sekali bantuan dari petugas, baik itu lalu lintas ataupun petugas kepolisian.
Sehingga mengakibatkan lalu lintas hingga saat ini masih cukup padat, Putri.
Baik, Rima, adakah korban jiwa?
Ya, berdasarkan informasi yang kami dapatkan ada satu korban jiwa.
Belum dapat dipastikan apakah korban jiwa ini merupakan pemilik minibus.
Yang tertabrak oleh tangki tersebut atau supir ataupun penumpang di dalam minibus tersebut.
Namun berdasarkan informasi yang kami dapatkan dari pihak kepolisian,
Satu korban sudah dipindahkan dari atau dievakuasi dari minibus yang tertabrak.
Sebenarnya dari minibus ini tadinya berada di belakang dari truk tangki yang terbakar.
Dan mencoba menghindari truk tangki tersebut karena memang minibus tersebut.
Berdasarkan saksi mata yang menyatakan.
Minibus tersebut sebelumnya sudah menyadari bahwa truk tangki keluar dari bahu jalan.
Dan kemudian menabrak pembatas atau garis pembatas yang berada di pinggir jalan, kemudian oleng.
Dan minibus tersebut dengan inisiatif.
Maksud untuk menghindari truk tangki tersebut, namun tersenggol dan akhirnya tersambar api.
Dari tangki yang meledak tersebut, Putri.
Dan saat ini pihak kepolisian sudah melakukan evakuasi terhadap jenazah yang berada di dalam minibus tersebut.
Putri, belum diketahui hingga saat ini identitas dari jenazah tersebut.
Karena masih dilakukan proses identifikasi oleh tim DVI yang berada di TKP.
Ya, ada korban lain, Rima?
Sejauh ini belum ada korban yang lain informasi yang kami dapatkan.
Baik, terima kasih Eka Rima.
Dari Sidoarjo.
Dan saat ini sudah terhubung dengan sama melalui sambungan telepon dengan Kasat Lantas Polres Sidoarjo AKP Bayu Prasetyo.
Selamat siang, Pak Bayu.
Selamat siang, Mbak.
Pak Bayu, bisa disampaikan secara jelas kronologi peristiwa di Jalan Tol Gempol Sidoarjo hari ini?
Antara truk tangki dan juga sebuah minibus.
Ya, baik Mbak.
Sementara kami sampaikan terjadi kecelakaan di jalur tol Waru Sidoarjo.
Tepatnya di kilometer 33800 antara truk tangki dengan nopol L8431UX dengan Avanza nopol L1262W Fanta.
Jadi kurang lebih pada pukul 07.50, ya semula kendaraan truk yang jalan dari utara, ya ini dari Surabaya yang akan ke arah Sidoarjo.
Kemudian sesampainya di kilometer 33.800, truk oleng ke kiri.
Dimungkinkan oleng ke kiri.
Menabrak guardrail.
Jadi di atasnya ada layang.
Menabrak tiang layang sebelah kiri.
Kemudian beralih ke lajur kanan.
Di lajur kanan ada kendaraan Avanza yang tidak dapat mengerem kendaraannya untuk menahan.
Sehingga terjadi tabrakan.
Dan memicu api yang sehingga membakar dua kendaraan.

Ya, Pak Bayu, sudahkah diketahui penyebabnya apa?
Faktor human error atau ada kendala teknis dari truk tangki atau bagaimana?
Sampai saat ini masih proses penyelidikan dan penyidikan, Mbak.
Jadi untuk sementara pengemudi kendaraan tangki sendiri tidak ada di tempat.
Sehingga hanya saksi-saksi yang melihat.
Sehingga kita belum bisa memastikan apa penyebab dari kecelakaan ini. Baik.
Mendapatkan informasi ada satu orang korban jiwa.
Jadi itu berasal dari minibus yang ditabrak?
Ada korban lainnya, Pak Bayu?
Sementara ini alhamdulillah hanya satu dari korban dari Avanza pengemudi.
Baik, Pak Bayu, kami juga mendapatkan informasi.
Jadi kemacetan total saat ini masih terjadi.
Di ruas tol itu hingga ke Bundaran Waru.
Tapi masih agak minim rupanya petugas di sana.
Ya, petugas sudah kita plotting.
Di setiap sisi.
Jadi emang kendaraan ini semua kita alihkan melalui lajur bawah semua.
Sehingga terdapat crossing-crossing.
Jadi dimohon pengemudi juga harap maklum.
Saat ini sudah kita buka satu lajur.
Baik yang ke arah Surabaya maupun ke arah Porong.
Sudah kita buka satu lajur.
Untuk mengurangi antrean yang ada dalam tol.
Terima kasih, Pak Bayu.